Uya! Ngapain sih?
Ngapain pakai jas segala kayak gini? Jangan gak pantas belas, Uya. Ngapain tadi ayo mepet-mepet ke sini?
Karena yang Kiki suka laki-laki kantoran pakai jas. Nih, cocok nggak Uya pakai jas?
Dari Pak Bos. Yuk kita foto berdua buat dikirim ke emak di kampung.
Kakang sapu. Pa, aku mau ngobrol dulu sebentar sama Mama. Papa sama Nino duluan aja ya. Nanti aku nyusul.
Dia udah sadar dari komanya. Setelah kecelakaan itu, Mas.
Semua orang pasti bakalan tahu kalau aku udah bayar dia 500 juta untuk pergi dari Jakarta.
Apa yang akan kamu lakukan, Sa? Aku belum tahu, Ma.
Tapi aku tetap harus menghentikan semua.
Siapa yang koma?
Apa yang mau kamu lakukan?
Aku pergi dulu, Ma.
Pembicaraan aku sama Randy di dapur.
Dan dia udah tahu semuanya.
Mama baru tahu apa ya?
Mama udah tahu.
Kalau saya sama Jenny cuma pura-pura.

Mama baru tahu, Ren.
Ternyata temenan dengan almarhum.
Mama baru tahu diceritain Pak Nikolas tadi.
Benar sekali, Ren.
Dulu almarhum papa kamu.
Itu sangat akrab dengan.
Bahkan kami sempat tinggal bareng.
Dalam kos-kosan yang sama.
Kami sempat berjanji.
Kalau suatu saat.
Kami punya anak laki-laki atau perempuan.
Kalian sudah pacaran.
Mama bersyukur sekali.
Akhirnya menemukan kamu, Mbak Jen.
Dan Mama bahagia sekali.
Berdua ini berjodoh.
Semoga sampai akhir hayat ya.
Sekarang ini bisa mewujudkan.
Impian almarhum papa kamu dan Pak Nikolas.
Mama bahagia sekali.
Kalau kayak gini.
Ngomong yang sebenarnya.
Udah lama juga ya.
Mas Randy gak main ke sini.
Kiki jadi kangen sama Mas Randy.
Mas Randy ngapain ke sini, Mas?
Ini saya mau ketemu sama Pak Al sekalian mau ucapin.
Selamat Hari Raya Idul Adha ya, Mas ya.
Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh iya, kita foto yuk. Ayo, ayo Mas Randy. Aduh, Mas Randy pasti juga kangen kan sama Kiki ya. Ayo Mas. Buat Kiki.
mas randy pasti juga kagetan sama gigi
Buat dikirim ke emak di kampung. Mau nih foto aja sama gagang sapu. Nih, ambil bawa. Nih, baik baik baik baik baik baik. Gagang sapu.
Idul Adha pada kurban, daging diiris dibagi-bagi. Nasib Uya.
Udah sibuk dandan.
Tuh lihat buburnya sebentar lagi siap.
Pasti mama suka.
Apalagi yang nyiapin buburnya.
Kalau pas lagi trial.
Ibu lagi bikin apa?
Lagi nyiapin bubur ini.
Ini udah cukup belum sih?
Ini, Bu, agak kurang.
Bu. Kurang ya? Iya, dua.
Sendok lagi.
Bisa nggak sih Bu?
Buat nambah satpam lagi.
Yang ganteng banget gitu, Bu.
Kayak Mas Randy.
Biar Kiki tuh gak ngeliat.
Kok sepet ya?
tuh udah aja
mau gaji berapa

Gue gak mau hidup gue hancur.
Kalau sampai Sumarno kasih kesaksian.
Ganti baju dulu deh.
Mama juga gak ngeliat.
Mending gue pergi sekarang.
Elsa mau ke mana ya?
Dia udah izin belum ke kamu?
Iya.
Udah deket. Dengan Bu Elsa? Iya, saya.
Terus Nino ngapain ngikutin Elsa?